Ja, kamu di mana, Ja?
Udah 1 jam lebih loh.
Kok belum dimulai sih akad nikahnya?
Gak biasa-biasanya telat.
Aduh, ada perawat.
Kena listrik 5 watt.
Penghulunya bilang dia mau pulang.
Udah gak sabar lagi nunggu, Sat.
Aduh, gimana ya?
SMS aku juga belum dibalas, Ma.
Nenek yakin dia nggak bakalan datang.
Apa boleh buat.
Kita harus bikin pengumuman sama tamu-tamu.
Kalau pernikahan ini digagalkan.
Biar aku aja yang kasih tahu sama mereka semua.
Ini semua kan juga tanggung jawab aku.
Ini pengantinnya datang.
Udah deh, jangan kayak di film-film.
Pakai peluk-pelukan segala. Udah, cepetan ganti baju. Ganti baju. Maya, Maya, Maya. Sebenarnya kamu
Mau ngapain sih ke sini, ha? Pernikahannya.
Aku mau gugurin kandungan.
Mai, kamu jangan aneh-aneh deh, Mai.
Tunggu dulu, tunggu dulu, belum waktunya.
Udah, ayo, ayo. Pelan-pelan. Ayo. Ya.
Bunga. Ayo.
Kamu benar-benar kelihatan cantik, Ra. Makasih.
Jalan maju ke depan. Sita, Sita.
Tolong Om Satria sama Tante Lila jadi pembawa bunga ya.
Udah dipanggil.
Kamu mau gugurin kandungan kamu. Itu sama aja kamu tuh ngebunuh nyawa anak kamu sendiri, Mai. Itu dosa, tau nggak?
Menurut kamu aku akan menerima anak dari orang yang udah perkosa
Tapi tolong kamu pikirin.

Mati daripada punya.
Binti Fahrudin.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Bagaimana saksi?
Selamat tinggal, Gustaf. Ya Tuhan, tolong lindungi Maya. Tolong berikan yang terbaik buat Maya.
Satria, aku jadi ingat sama pernikahan kita.
Kamu ingat kan?
Begitu banyak cobaan yang harus kita lewati.
Terus hampir aja aku nyusul almarhumah Sita.
Kamu ingat kan, Ndre?
Aku mana mungkin lupa kejadian itu.
Itu kejadian yang paling membahagiakan dalam hidup aku.
Kamu inget kan?
Waktu itu kamu minta aku berjanji.
Kalau aku gak akan pernah meninggalkan kamu.
Kalau kamu juga gak akan pernah ninggalin aku.
Apa pun keadaannya, Andre.
Kamu ingat kan?
Aku ingat semuanya, Wi.
Apa aku udah jahat sama kamu ya?
Gak apa-apa, Andre.
Semuanya aku maafin.
Sebenarnya aku sayang.
Sini aku Sini, sini, sini. Udah. Jangan sentuh aku.
Aku
Keterlaluan sekali sih. Kamu jahat sama Dewi.
Kamu nggak apa-apa, Dewi?
Mbak Dewi kenapa sih?
Kok Mbak Dewi nangis?
Mbak udah bener-bener nggak tahan.
Andre udah keterlaluan, Ja.
Mbak Dewi, Mbak Dewi bukannya lagi.
Di pernikahannya Mas Satria sama Mbak Lila.
Tadi Andre marah lagi sama Mbak.
Padahal Mbak cuma mau ngobatin.
Tangan dia yang lagi luka.
Tapi Mbak malah didorong.
Terus dikasarin depan semua orang.
Mbak udah nggak tahan, Ja.
Mbak Dewi mending sekarang tenang dulu.
Mbak Dewi sabar dulu ya.
Sampai jumpa.